Segera bangun ya.
Kalian harus kuat.
Dan mama percaya.
Manusia-manusia yang kuat.
Yang menantikan kehadiran.
Doa Mama selalu untuk kalian berdua.
Supaya kalian bisa segera pulih.
Bisa segera berkumpul lagi.
Dengan keluarga kecil kalian.
Itu kan yang kemarin kalian nantikan.
Kehadiran si kecil Askara.
Bu Andin dibawa ke rumah sakit.
Yang ada paling Mbak Jessica doang.
Bu Andin masuk rumah sakit lagi.
Yaudah, saya mau ketemu sama Jessica.
ketemu mas randy
Ini Pak Randy mau ketemu Mbak Jessica.
Mas Randy mau ketemu Mbak Jessica?
Biar Kiki aja yang ngurus Mas Randy.
Ini bagian buangin sampahnya ya.
Ayo Mas Randy, Kiki anterin ke dalam.
Nanti Kiki panggilin Mbak Jessica.
Berhubung gua lama di sini.
Nih, lu yang buang.
Ya, aku jadi gue ya.
Gue yang lama di sini.
Jangan pengen ngelawan aja.
Bu Andin sekarang di rumah sakit.
Ada apa sama Bu Andin?
Sambil dirawat ya?
Alhamdulillah kemarin Mbak Andin udah melahirkan.
Tapi setelah itu.
Mbak Andin dirawat di ICU.
Dan balon biru juga langsung masuk NICU.
Terus Pak Al gimana?
Ya, Pak Al kecelakaan.
Saat menuju ke rumah sakit.
Dan sekarang bersama Mbak Andin di
ICU. Astagfirullah.
Apa benar semua ini berawal dari Panino?
Mbak Kat, kita bisa bicara sekarang nggak?
Biar clear gitu loh urusannya.
Tante tuh udah pusing banget deh.
Mungkin ini jalan terbaik agar tidak berlarut-larut masalahnya.
Boleh, boleh, Tante, tapi aku cek ke dalam dulu ya.
Takutnya Pak Nino nya udah datang.
Tapi kalau nanti memang belum datang.
Tante tunggu di dalam aja yuk.
Nggak usah, nggak usah. Biar tante tunggu di sini aja.
Oh gitu.
Yaudah kalau gitu sebentar ya, Tante. Iya.
Makasih ya, Mbak Kat.
Sayang, aku tuh bingung ya setelah dengar kamu cerita kayak begitu.
Ya mungkin Al nggak pengen masalah ini manjang kali nggak.
Makanya sekarang aku ajak kamu ke rumah Al.
Supaya kita lihat kondisi di sana itu kayak gimana.
Aku takut banget kalau tensi Andin tuh sampai naik nggak.
Ya pokoknya semoga Andin baik-baik aja dan bisa melahirkan di waktu yang tepat.
Kalau gitu sekarang saya ke rumah sakit ya.
Untuk cek kondisinya.
Kalau boleh di tolong segera kabarin aku ya gimana kondisinya Mbak Andin.
Aku sangat berharap Bu Andin segera membaik.
Apakah meeting reguler kita tetap dilakukan atau di cancel aja ya, Pak?
Semua tim udah hadir.
Ya Allah, saya baru ingat.
Dan harusnya ini bareng sama Pak Al juga.
Iya, tetap jadi, tetap jadi.
Sebentar lagi saya ke sana ya.
Waktu itu Pak Al pernah bilang kalau Pak Al akan sibuk sama keluarganya.
Apa mungkin ini bagian dari firasat Pak Al?
By the way, gimana persiapan pernikahan kamu?
Udah berapa persen?
Kamu doain aja ya.
Ancus, Miss Kiki, Mama Papa udah pulang belum?
Kenapa belum ya?
Baru bangun Tante Jessy.
Sayang sabar ya. Mama papa.
Soalnya buru-buru tadi mau nyamperin mama.
Tapi nggak apa-apa, papa baik-baik aja.
Nanti kalau semuanya pada sembuh.
Langsung di sini lagi ya.
Main sama Rena.
Aku mau lihat papa sama mama.
Juga mau lihat balon biru.
Tapi sekarang belum bisa.
Sabar ya, kita gimana kalau.
Makin banyak yang doain.
Semakin cepet bener ya, banyak yang doain.
Jadi cepet sembuh.
Gemoy di sini aja ya.
Sama Ncus, sama Miss Kiki, sama Tante Jessy ya.
Gimana ya keadaan Rena dan juga Andin sekarang?
Coba kamu hubungi Bu Sarah.
Atau Pak Surya.
Kamu tanyain keadaan Andin sekarang.
Di rumah sakit gimana? Mungkin ada info.
Oh sayang, oh sayang.
Sebenarnya aku nggak enak.
Kalau harus hubungin Mama Sarah.
Atau Papa Surya.
Kenapa kamu diam, No?
Kamu gak enak nanya begitu?
Sama Pak Surya. Iya.
Kamu harus bertanggung jawab, Noh.
assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh
Kenapa suara papa kayak.
Kenapa Pak Surya?
ada apa kamu telfon papa
Ada apa kamu telepon Papa?
Ya.
Aku juga khawatir soal Andin, Pak.
Terpaksa melahirkan secara
Prematur.
Ada di ruang ICU.
Al juga di ruang ICU.

Karena kecelakaan saat menuju ke sini.
Dan bayi mereka.
Ada di ruang NICU.
Karena dari kemarin dia tidak menangis sedikit.
Sekarang ditopang obat-obatan dan peralatan di NICU.
Hanya untuk bertahan hidup.
mau tahu apa
kalau ada kejadian ketiba

saya tidak mengerti
Ada kabar apa, Noh?
No, apa ada sesuatu yang buruk, No?
Selamat pagi Pak Angga, Mbak Misi.
Uya, Boim, Andinnya ada di dalam kan?
Riza mana? Kenapa nggak ada sama kalian?
Lah, Bu Andinnya kan lagi di rumah sakit, Pak.
Semalam diantar sama Bu Rosa sama Pak Riza.
Udah pasti Pak Rijanya masih di sono.
Kalau Non Rena semalam udah dibalikin sama Pak Nino.
dan selama itu
Sekarang ada di dalam.
Katanya mau ngecek Pak Nino udah datang atau belum.
Aku kepanasan ini di sini.
Eh, Mbak Kat, udah selesai urusannya.
Udah, Tante, tadi.
Maaf ya Tante, tapi agak lama.
Nyiapin berkas dulu.
Takutnya tiba-tiba Pak Nino datang ke kantor.
Ah, Bucket.
Kalau waktunya Mbak Catherine ini kayak begini.
Gak diurusin dong.
Harus dipikirkan loh, Mbak.
Dari sekarang prioritas utamanya tuh apa?
Sabar, Kat, sabar.
Ya udah Tante, kalau gitu kita berangkat sekarang aja ke kafe, gimana?
Oh gitu. Ya ya ya, boleh boleh. Ya.
Sepertinya aku gak bisa bertahan dengan kayak gini.
Apa kabar kamu? Cepat sadar.
Kamu anak yang kuat, Al. Kamu anak yang tangguh.
Cepat bangun.
Mama merindukan kamu.
Cepat bangun, Al.
Di bahu kamu ada tanggung jawab yang besar menunggu.
Sebagai seorang ayah, sebagai seorang suami.
Buat Andin dan ayah buat Askara dan juga Reina.
Be strong, my son.
Mirki, boleh duduk? Ada saya mau tanyain sama kalian.
Oh iya, silakan, silakan, silakan.
Ya, kamu duduk juga sini.
Udah gak apa-apa.
Udah gak apa-apa Ki, duduk Ki.
Ya gak apa-apa, santai aja.
Itu tadi Uya bilang katanya Andin dibawa ke rumah sakit.
Iya benar, Mbak Mici.
Andin masuk rumah sakit.
Dan harus melahirkan. Bayinya sekarang ada di NICU.
Terus udah gitu kita dapat kabar terbaru kalau Mas Al kecelakaan pas perjalanan ke rumah sakit, Mbak, Mas.
Kenapa saya nggak dikasih tahu sih?
Ya, gak sabar, gak mungkin mereka panik jadi gak sempat ngehubungin kamu.
Al di rumah sakit mana?
Rumah sakitnya sama kayak Andin.
Di rumah sakit sejahtera juga.
Jadi Andin sama Pak Bos masuk ICU.
Dan bayinya masuk ke NICU gitu.
Ya Allah, kenapa bertubi-tubi kayak gini ya kejadiannya?
Bayi itu kalau udah masuk NICU.
Biasanya perlu observasi untuk melihat perkembangannya.
Bisa jadi ini karena kelahiran prematur.
Atau ada hal lain?
Sekarang yang pasti sih mudah-mudahan balon biru baik-baik aja.
Ya, semoga Andin sama Al cepat pulih ya.
Biar mereka bisa bawa bayinya pulang.
Amin, amin, amin, amin.
Rena ada di kamar lagi ditemenin sama Jessy.
Jadi sebenarnya gini loh Mas Angga.
Masalah ini tuh berawal dari Panino.
Nino, mau ngapain lagi sih dia?
Ya gitu, Pak Nino mau datang ke sekolah.
Terus bawa Rena diem diem.
Jadinya Andin sama Pak Bos kan jadi panik gitu.
Terus akhirnya Andin tensinya naik lagi.
Langsung buru-buru dibawa ke rumah sakit ya, Ki ya. Iya, Mbak, Mas. Gak habis pikir tuh orang. Benar-benar keterlaluan. Kayaknya emang bener deh. Mengenai kakak Surena dia mengambil alih. Hmm? Tante hubungi Randy.
Randy mau ke sini, Tante? Oh, aku kira tadi kita mau berdua doang.
Ngobrolnya, Tante. Jadi gitu ceritanya. Lagian.
Kok Nino bisa bawa Rena pergi tanpa izin? Ya jadi tuh ceritanya saya.